Seperti apa pantauan terkini gelombang protes kenaikan BBM?
Kita terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di Jakarta.
Selamat malam, Albi. Bagaimana situasi unjuk rasa memprotes kenaikan harga BBM?
Yang berlangsung dari tempat Anda melaporkan.
Apakah massa masih bertahan di sana, Albi?
Selamat malam, Rifana.
Ya, selamat malam Rifana. Saat ini memang masa peserta aksi unjuk rasa.
Terkait penolakan kenaikan harga BBM yang sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Pada tanggal 3 September lalu masih bertahan di kawasan Patung Arjuna Wiwaha.
Ataupun Patung Kuda Jakarta Pusat.
Dan saya akan tunjukkan kepada Anda situasinya terkini seperti apa.
Masyarakat yang tergabung dalam gerakan bersama rakyat atau gebrak ini.
Memang sudah berada di kawasan Patung Kuda sejak pukul 10.30 siang tadi.
Sampai dengan malam hari ini.
Dan memang kalau misalnya kita melihat waktunya sendiri saat ini sudah lebih.
Dari 19.30.
30 waktu Indonesia Barat. Ini sudah melampaui batas ketentuan.
Di mana para peserta aksi seharusnya sudah menyelesaikan penyampaian aspirasinya.
Pada pukul 18 tadi.
Tetapi saat ini massa masih bertahan di lokasi ini sendiri.
Dan kalau misalnya kita bandingkan, Rifana, dengan beberapa aksi unjuk rasa.
Terkait penolakan BBM yang sudah berjalan lebih dari satu pekan ini.
Setelah pemerintah menetapkan kenaikan harga.
Ini bisa dikatakan menjadi yang paling ramai atau
Yang paling banyak peserta dan juga yang paling lama.
Karena beberapa waktu terakhir aksi demonstrasi hanya terjadi sekitar 5 jam saja.
Dimulai sekitar pukul 10, tetapi pukul 4 sore atau pukul 5 sore ini sudah selesai.
Tetapi berbeda dengan hari ini, di mana para peserta aksi masih berada di sini.
Dan masih menuntut barikade polisi ini bisa dilepas.
Karena mereka ingin menyampaikan aspirasi mereka secara langsung.
Di depan Istana Kepresidenan yang mana ini sudah mereka lakukan sejak.
Sore hari tadi karena mereka merasa apa yang mereka sampaikan di sini.
Tidak didengar oleh pihak pemerintah dalam hal ini adalah Istana Kepresidenan sendiri.
Yang mereka jadikan sebagai tujuan untuk menyampaikan aspirasi.
Berbeda dengan kemarin Rifana, di mana pada saat hari Senin kemarin
Perwakilan dari istana yaitu Kepala Sekretariat Presiden Heru Budi Hartono.
Ini datang menemui peserta aksi dan juga mendengarkan aspirasi.
Dan bahkan mengajak 7 perwakilan dari peserta aksi untuk datang ke istana.
Menjelaskan lebih detail tuntutan-tuntutan yang diinginkan.
Nah, untuk hari ini sendiri sejumlah tuntutan memang disampaikan oleh peserta aksi.
Seperti misalnya diminta pemerintah untuk mencabut aturan kenaikan harga BBM.
Lalu yang kedua adalah menaikkan upah pegawai.
Yang mana ini sudah selama 3 tahun berturut-turut tidak naik karena adanya pandemi COVID.
Dan yang ketiga adalah turunkan harga bahan bahan pokok.
Yang menjadi komoditas utama masyarakat untuk dikonsumsi sehari-hari.
Dan saat ini Rifana, kalau misalnya saya tunjukkan.
Lagi ke sekitar saya, Rifana.
Mobil komando sedang menghimbau kepada peserta aksi.
Untuk tidak menyebar secara sporadis ke daerah-daerah yang ada.
Dan untuk tetap solid berada di sini agar tidak ada penyusup yang masuk.
Karena memang kalau misalnya kita berkaca dari aksi demo kemarin hari Senin.
Sempat ada beberapa kelompok massa yang berselisih.
Karena ada diduga ada penyusup yang masuk dan sudah diamankan oleh pihak Polda Metro Jaya.
Sehingga pihak kepolisian pun menghimbau.
Kepada masing-masing koordinator untuk tetap mengawasi dan juga mendata anggotanya.
Untuk tidak melebar ke mana mana dan tetap mengikuti aturan ataupun komando.
Dari masing-masing kelompok agar tidak terpencar ataupun tidak disusupi.
Karena tadi juga beberapa kali kelompok massa yang ada di sini.
Berusaha untuk masuk ke barikade yang memang sudah dijaga dengan aparat kepolisian.
Lalu ada barrier beton dan juga ada kawat berduri.
Dan juga tadi ada beberapa peta.
Yang dinyalakan seperti itu sehingga para komando yang ada di sini pun menghimbau.
Untuk tidak terprovokasi dan kita akan menantikan selebihnya.
Para peserta aksi ini akan sampai kapan bertahan di sini?
Karena kalau tadi saya coba tanyakan Rifana, mereka menginginkan ada perwakilan dari pemerintah.
Untuk bisa mendengarkan ataupun berdialog secara langsung bertemu dengan mereka.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia.
Albi Pratama atas laporan lengkap Anda.
Selamat bertugas kembali.